Orang tua yang cerewet kayak emak. Bukan begitu atuh, Mak. Encuy teh mau Pergi sana. Pergi aja.
Nggak usah kasih alasan. Pergi semua. Mak bisa kok ngerawat diri sendiri. Iya, Mak. Cuy pamit.
Cin, minumannya. Ayo tuh, mangga diminum. Ini teh benar ada selamatan? Iya, Mbak In, selamatan.
Rumah. Kum, kamu udah beli rumah sama Bu Guru Yola, kok nggak ngomong-ngomong?
Malah asik-asikan pesta. Mesti dikasih pelajaran ya teh.
Doi. Lihat saya minum.
Lagi doi, lagi doi, habisin doi, habisin doi, habisin. Kum, saya mabok, Kum.
Gelap, Kum. Saya juga gelap, Doi.
Berarti kamu mabuk juga ya, Kum?
Bro Aceh, coba keluar cek listrik.
Nggak usah, Kum. Makasih. Aduh, Hati-hati, Bro Ceng.
Cuy teh mau pamit.
Marah sama emak?
Enggak atuh, Mak.
Terus kenapa kamu mau ninggalin emak?
Ya udah pergi sana.
Mana ada orang yang mau nungguin orang tua yang cerewet kayak emak.
Bukan begitu atuh, Mak.
Nggak usah kasih alasan.
Mak bisa kok ngerawat diri sendiri.
Mak bisa kok ngerawat diri sendiri.
Kamu mau tinggal di mana?
Nggak tahu, Mak.
Mungkin cuy mau tinggal di rumah Wa Haji.
Bos Encuy yang di pasar.
Barangkali masih ada kamar kosong di sana.
Sudah pergi sana.
Nggak usah nungguin orang tua yang nggak berguna.
terima kasih mak
Cuy mau pergi pamit tuh.
Mak Bos, biarin aja. Mungkin Dede sudah tidur. Cuy pamit jalan dulu ya, Mak.
Ini kulkas belum ada.
Tapi kok listriknya mati melulu?
Ini jangan-jangan kita ditipu sama Yaya.
Oke bro, nanyain ya, beneran ya.
Ya gimana sih, mati lagi.
Sebentar, sebentar, sebentar, bro.
Ada yang koslet tidaknya?
Ini rumah baru atuh, Bro Akum.
Dasar pedut.
Alhamdulillah nyala lagi.
Ah.
sampai jumpa lagi
Kita.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Udah malem.
Bidadari-bidadari Ciraos.
Pada mau ke mana?
Kita mau pulang dulu, Wak.
Saya antar Bu Yola dulu ya.
Bro nya kesian bro, udah malam.
Kalau Bro Aceng pergi,
Biar Bro Akum yang antar Bu Guru ya.
Ada yang lagi deketin aku.
Antar bu guru saja, Bro Akum.
Kalau pengantinnya udah pulang.
Berarti acaranya bubar.
Kamu ikut sama siapa doi yang?
Mengantar buku.
Bu Yola.
Bener ini.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
itu enggak bener ini